Oh, belum. Udah? Udah? Kok belum-belum terus ya?
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita sekalian, selamat malam.
Saudara sekalian, teman-teman wartawan.
Saya terima kasih atas kehadiran saudara sekalian.
Menunggu ya, rapat terbatas yang langsung dipimpin.
Oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Didampingi Bapak Wakil Presiden, Bapak Jusuf Kalla.
Dan dihadiri oleh antara lain ya.
Tadi Mensesnek, Mensekap.
Kemudian saya sendiri Menko Polhukam.
Menteri Luar Negeri, Panglima TNI.
Kapolri dan Kepala BIN.
Nah, dalam rapat terbatas itu.
Memang beliau khusus tadi membahas soal perkembangan.
Tentang situasi Papua dan Papua Barat.
Dan dalam penekanan beliau, saya sampaikan bahwa.
Yang pertama, beliau ingin agar hukum ditegakkan secara tegas.
Siapa pun yang melanggar hukum.
Baik kejadian yang di Surabaya.
Di Papua dan Papua Barat.
Apakah itu masalah penghinaan, pelecehan.
Tapi juga terutama demo-demo anarkis.
Ini negara hukum.
Sehingga beliau juga memastikan bahwa.
Tindakan tegas harus dilakukan.
Karena kita negara hukum.
Itu penekanan yang pertama.
Beliau juga minta dengan sangat agar.
Masyarakat yang tidak bersalah.
Masyarakat yang tidak tahu masalah.
Ini jangan sampai menjadi korban.
Dalam aksi-aksi demo yang anarkis.
Artinya, beliau tidak ingin ada korban.
Bahkan kepada aparat keamanan pun ya.
Juga beliau menyampaikan berulang-ulang.
Jangan sampai melakukan tindakan represif.
Tapi persuasif, kompromis, edukatif.
Dan lindungi obyek-obyek penting.
Fasilitas-fasilitas publik dan fasilitas negara. Ya.
Karena terbukti apa?
Terbukti ya beberapa demonstrasi yang anarkis.
Membakar, merusak fasilitas fasilitas negara.
Termasuk fasilitas umum kan.
Ya. Kemudian ya, banyak hal-hal yang kita anggap.
Sebagai satu tindakan yang sebenarnya tidak perlu.
Karena mengganggu atau merusak.
Bangunan-bangunan fasilitas yang digunakan oleh masyarakat sendiri.
Sehingga kalau demonstrasi anarkis merusak sesuatu.
Yang itu sebenarnya untuk rakyat.
Sebenarnya mengkhianati rakyat.
Karena ya, bangunan itu, fasilitas itu dibangun dengan uang rakyat.
Beliau juga memerintahkan untuk bangunan-bangunan.
Ya, instalasi yang rusak.
Agar tidak mengganggu kegiatan-kegiatan pemerintahan maupun kegiatan umum.
Nah, ini juga tadi sudah disampaikan oleh beliau.
Pada saat kita menerima laporan.
Dari Panglima TNI.
Dan kabin ya.
Memang kerusuhan ini ada yang nunggangin.
Ada ngomporin.
Artinya memprovokasi.
Ada yang sengaja untuk mendorong terjadi kekacauan.
Dari laporan tadi.
Kita tahu siapa.
Yang mencoba untuk.
Mendapatkan keuntungan dari kerusuhan ini.
Dan kita peringatkan.
Saya akan sampaikan secara detail.
Tapi kita tahu.
Maka siapa pun dia.
Karena itu hanya ingin membuat suasana instabil.
Tadi Panglima TNI juga melaporkan bahwa.
Pada saat kerusuhan Hidayah itu.
Yang karena pasukan Dakhura, ya,
Penindak huru hara tidak diizinkan membawa senapan.
Maka senapan senjata dimasukkan di mobil.
10 pucuk. Ya.
Dan satu sersan menjaga itu kan meninggal dunia kan.
Gugur karena mempertahankan itu.
Dan senjatanya kan hilang, dirampas.
Nah, syukur alhamdulillah ya.
Dilaporkan tadi hari ini.
10 pucuk itu sudah kembali.
Yang memang sudah sampai ke masyarakat.
Sampai ke gunung.
Tapi dengan approach yang baik.
Dengan cara persuasif.
Ada kesadaran untuk mengembalikan senjata yang 10 pucuk itu.
Inilah pokok-pokok pengarahan Presiden.
Dan hal-hal yang tadi disampaikan dalam rapat terbatas.
Malam hari ini.
Dan nanti ya.
Secara terus-menerus kita akan menginformasikan.
Perkembangan-perkembangan yang terjadi di Papua dan Papua Barat.
Terima kasih atas perhatiannya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya sudah, dua pertanyaan.
kalau perlu saya jawab saya jawab kalau enggak enggak ya
Kerusuhan yang Rabu kemarin itu kan simpang siur, Pak.
Sejauh ini kepolisian baru menyatakan ada dua.
Sementara berita-berita di media mainstream juga.
Dan kesaksian dari lapangan juga, dari masyarakat di lapangan.
Itu ada yang menyebut 7 atau 6 yang sudah tewas, Pak, masyarakat sipil.
Mungkin ini bisa diklarifikasi sebenarnya jumlahnya berapa yang sudah tewas sampai sejauh ini.
Terima kasih. Begini.
Malam ini kita nggak berbicara soal yang korban, yang rusak.
Itu nanti pada penjelasan yang lain, ya, karena laporan terus berjalan.
Kita biasanya menerima laporan malam seperti ini, ya, kita kompilasi, baru kita jelaskan besok pagi.
Ya, jadi itu belum saya jawab malam ini.
Bayu Pak, dari Radio Elshinta Pak.
Pak, tadi Bapak bilang ada pihak yang menunggangi. Yang menunggangi itu dari dalam atau dari luar, Pak?
Saya katakan tadi.
Kita.
Tahu dan saya tidak mau sebutkan, tapi saya minta dihentikan ya, karena ya, itu sangat merugikan kepentingan nasional.
tentu saja pak
Ya.
Siapa yang menunggangi sebenarnya sudah diketahui dari jauh-jauh hari.
Tapi sejauh ini Pak, apakah proses dari ketika pada saat kerusuhan pertama kali sampai saat ini eskalasi terus meningkat?
Apakah memang intelijen atau semua pihak aparat itu seperti apa sih Pak?
Sampai akhirnya pecah terus kekrusuhan yang ada sampai saat ini.
Kita telah melakukan berbagai upaya ya agar situasi yang panas ini segera berangsur-angsur pulih ya.
Bahkan tadi siang saya juga sudah menemui banyak tokoh dari Papua, apakah tokoh nasionalnya atau mantan tokoh nasional, tokoh masyarakat, ya, kemudian para pemudanya.
Juga ada perwakilan yang sekarang duduk di DPD, ada yang duduk di DPR.
Kita berbicara apa yang terjadi di sana.
Tidak dalam forum salah menyalahkan, mencari biang keladinya, tapi berbicara bagaimana segera kita bisa menghentikan ya, kerusuhan, situasi yang menegangkan, situasi yang panas, dan banyak merugikan kepentingan nasional ini.
Segera bisa kita hentikan, ya, kita pulihkan, masuk dalam suasana damai, sehingga dialog dapat dilakukan.
Karena pada saat bertemu dengan tokoh-tokoh itu memang banyak sekali ya hal-hal yang disampaikan oleh masyarakat tentang sesuatu yang perlu diperbaiki.
Nah, tidak mungkin ya, harapan itu, keinginan itu, saran-saran itu dilakukan sambil kita rusuh.
Maka rusuh dihentikan dulu, berhenti dulu, ya, tenang dulu, ya, maka kita baru dialog ya.
Dan dialog itu salah satu kesepakatan kita tidak berbicara referendum, tidak berbicara kemerdekaan, karena NKRI sudah harga mati dengan alasan macam-macam.
Bahwa itu sudah keputusan PBB di tahun 60-an ya, dan sudah menjadi kesepakatan.
Kita bersama bahwa Papua, Papua Barat, dulu namanya Irian Barat, sudah menjadi bagian yang sah dari Republik Indonesia.
Udah ya, ya silakan cukup.
Terima kasih, selamat malam.
Besok kita lanjutkan lagi.
Ini tiap hari nanti kita upgrade.
Ya, malam ini saya kira cukup ini dulu. Makasih.